Ujian nasional berbasis komputer atau UNBK tingkat sekolah menengah pertama dan sederajat digelar serentak pada hari ini.
Kendala masih dihadapi tidak sedikit sekolah.
Di antaranya gangguan server yang berimbas pelaksanaan ujian molor hingga 1 jam lamanya.
Pada pelaksanaan hari pertama masih terdapat sejumlah kendala.
Sejumlah masalah yang ditemukan di antaranya adalah server yang down dan membuat jaringan offline hingga listrik padam.
Seperti yang terjadi di SMP Negeri 6 dan 1 Surabaya.
Pihak sekolah dan dinas pendidikan sendiri sudah mengantisipasi dengan genset.
Namun masalah server yang harus terkoneksi ulang dengan server pusat nasional membuat ujian sempat tertunda hingga 1 jam.
Para siswa pun harus menunggu dan jam ujian mundur.
Gangguan server berimbas molornya waktu pelaksanaan ujian juga dialami siswa hampir di seluruh sekolah di Kabupaten Jombang.
Kepala Sekolah MTS Negeri 3 Jombang mengatakan kendala server ini terjadi saat para siswa hendak login.
Beberapa siswa yang menginput data dan hendak masuk ke materi ujian kemudian mengalami logout dengan sendirinya.
Pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer di SMP Negeri 1 Kudus juga sempat terkendala gangguan server.
Pelaksanaan ujian terpaksa mundur hingga 1 jam akibat siswa kesulitan melakukan login.
Gangguan server sempat membuat para siswa panik karena berkurangnya durasi ujian.
Namun pihak sekolah memastikan tidak ada pengurangan waktu.
Menjelang ujian, 2 dari 3 ruangan UNBK SMP Negeri 1 Kota Palangkaraya terkendala akses ke server pusat.
Jadwal ujian pun molor selama 70 menit. Sambil menunggu perbaikan teknisi, guru
atau pengawas ujian yang diperlukan
Mengajak siswa melakukan doa bersama di dalam ruangan.
Di Bali, kendala UNBK dirasakan beberapa sekolah di Kota Denpasar.
Mereka terpaksa meminjam komputer ke sekolah lain agar siswa dapat melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Salah satunya SMPN 2 Denpasar.
Sebanyak 556 siswa dari sekolah ini terpaksa mengikuti ujian di sekolah lain.

Di mana ujian hari pertama harus dibagi ke dalam dua sesi.
Akibat kurangnya ketersediaan sarana komputer jinjing.
Hari pertama UNBK, para siswa di SMP Negeri 238 Jakarta melakukan berbagai persiapan.
Sebelum memasuki ruang ujian misalnya, para siswa berkumpul terlebih dahulu di ruang ibadah milik sekolah.
Salah seorang guru memberi wejangan dan semangat.
Agar siswa bisa percaya diri dalam mengerjakan soal-soal UNBK.
Selain itu, sebelumnya para siswa melakukan persiapan pribadi dalam menghadapi UNBK kali ini.
Kalau saya pribadi belajar di tempat les pertama, mengikuti kegiatan belajar-belajar biasa.
terus di rumah juga belajar mengumpulin soal dari kelas tujuh ratus delapan puluh sembilan matematika teri sebelumnya dipelajari

Pihak sekolah pun melakukan berbagai persiapan dalam pelaksanaan UNBK tahun ini.
Termasuk menyediakan sarana berupa komputer jinjing yang jumlahnya masih kurang.
Dengan jumlah 187 siswa yang mengikuti UNBK,
Tentu saja pihak sekolah harus mengatur waktu ujian yang dibagi dalam dua sesi.
Kendalanya di antaranya adalah SMP.

Jadi tidak semua siswa itu mempunyai laptop.
Sehingga paling tidak kita mengumpulkan sejumlah laptop.
Kalau bisa sejumlah siswa peserta UNBK, kalau tidak ada ya seadanya.
Sehingga di sini kurang lebih hanya terdapat 95 laptop.
Sehingga dapat dilakukan dua sesi.
Sesi pertama jam 7.30, nanti sesi kedua nanti jam
10 ke atas. UNBK.
yang salah satu penelitian yang diperlukan oleh smp dua ratus tiga puluh delapan
Yang salah satu metodenya adalah ujian esai.
Hal ini tidak pernah ada dalam metode ujian sebelumnya.
Kementerian Pendidikan berharap UNBK bisa menaikkan standar kualitas pendidikan Indonesia.
Ujian nasional berbasis komputer UNBK di wilayah DKI.
beberapa sekolah menengah pertama tertunda menjalani ujian karena jaringan internet down alias mati
Beberapa sekolah menengah pertama tertunda menjalani ujian karena jaringan internet.
Down alias mati. Menanggapi hal tersebut,
Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Uno mengatakan pentingnya.
Meningkatkan kesiapan infrastruktur.
Jika ingin menggunakan teknologi.
Saya ingatkan tentang kesiapan kita.
Kalau kita mau pakai teknologi.
Zaman now seperti sekarang ini.
Infrastrukturnya siap. Dan ini.
Menjadi bahan evaluasi kita.
Mau ada sidak gak, Bang? Ini kan lihat ada.
Saya tidak mau menambah.
Beban dengan sidak. Jadi saya pikir.
Nanti saya koordinasi dengan Pak Gubernur.
Karena beliau adalah Menteri Pendidikan dulu yang.
Salah satu yang.
Terkait dengan kendala pelaksanaan UNBK.
Bergabung bersama kami melalui sambungan.
Yaitu Wakil Sekjen FSGI.
Atau Federasi Serikat Guru Indonesia.
Mas Fariza, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Bertahun-tahun kita sudah menjalani.
Ujian nasional berbasis komputer.
Tapi bertahun-tahun juga selama pelaksanaannya.
Kita selalu dihadapkan dengan masalah yang sama.
Mulai dari server down internet.
Jaringan internet yang tidak siap.
Kemudian sampai dengan listrik padam.
Anda melihat bagaimana atau sejauh mana?
Kita siap atau tidak siap sih?
Kalau persoalan siap tidak siap.
Ya saya kira memang tidak siap lah, terbukti dengan.
Pelaksanaan hari ini ya, bahwa.
Banyak kendala-kendala yang kita hadapi.
Dalam pelaksanaan UNBK ini kan.
Jadi ya kalau persoalan siap.
Ya sebenarnya kita tidak siap.
Dan satu hal lagi.
Kalau kita bicara pelaksanaan UNBK ini kan.
Pada tingkat SMA dan SMK kan.
Diklaim oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan itu.
Tapi kan pada kenyataannya kita tidak melihat bahwa.
Dari data kementerian sendiri juga.
Menyebutkan bahwa itu masih banyak yang.
Menumpang pada sekolah yang lain.
Kemudian kalaupun kemudian ada mandiri.
Ternyata masih meminjam laptop dari siswanya.
Jadi kalau bicara fasilitas saya kira belum ini ya.
Belum siap gitu.
Tidak siap, belum siap, tapi seolah olah disiap siapkan.
Dari FSGI sendiri melihatnya atau tanggapannya.
Seberapa besar atau seberapa penting sih urgensinya?
UNBK ini untuk di Indonesia?
Ya, saya kira kembali lagi lah kepada tujuan dan fungsi.
Dari ujian nasional itu sebenarnya apa gitu kan.
Kalaupun kemudian hari ini sudah dilaksanakan.
Apa namanya, ujian nasional berbasis komputer.
Ini kan dalam rangkaian untuk mengurangi.
Kecurangan-kecurangan yang mungkin terjadi kan itu kan.
Untuk memperoleh nilai yang sejujur-jujurnya.
Nilai yang sebenar-sebenarnya seperti itu.
Tetapi kemudian apa manfaatnya ketika
UNBK ini sudah dilaksanakan.
Saya kira tidak menjawab tujuan dan fungsi dari ujian nasional itu sendiri.
Jadi tujuan dari dan fungsi dari ujian nasional itu kan ada.
Tiga. Yang pertama itu terkait dengan.
Pemetaan pendidikan itu sendiri.
Kemudian yang kedua itu.
Berkaitan dengan sebagai pertimbangan seleksi.
Untuk masuk ke jenjang pendidikan berikutnya.
Dan yang ketiga itu sebagai dasar pembinaan pemberian bantuan.
Barangkali hanya poin nomor 2 yang kemudian hari ini.
UN itu bisa bermanfaat.
Jadi kalau kita bicara ujian nasional berbasis komputer.
Maupun ujian nasional berbasis kertas atau kertas dan pensil.
Saya kira apa namanya, tidak melihat.
Tidak menunjukkan bahwa ini mempunyai manfaat yang.
Yang sangat signifikan terhadap proses pembelajaran itu sendiri.
Dan patut diingat bahwa belajar itu kan bukan hanya ujian itu loh.
Jadi belajar itu kan proses gitu ya.
Jadi bukan hanya persoalan ujian, saya kira gitu.
Oke, manfaat atau fokus atau juga tujuan dari pelaksanaan atau penyelenggaraan UNBK.
Menurut Kementerian Pendidikan adalah untuk meningkatkan.
Salah satunya adalah untuk meningkatkan kualitas pendidikan.
Anda melihat apakah ini juga menjadi salah satu.
Cara atau wadah untuk meningkatkan kualitas pendidikan Indonesia.
Atau harusnya juga ada cara lain selain UNBK?
Ya, saya kira kan ya seperti yang saya katakan tadi.
UNBK kan kita kan sebenarnya karena apa ya?
Ada dorongan dan kritikan juga dari masyarakat.
Terkait kecurangan dari ujian nasional itu sendiri.
Kemudian pemerintah barangkali menjawabnya dengan pelaksanaan UNBK.
Tapi itu kan sebenarnya tidak menjawab tuntutan untuk peningkatan kualitas.
Kalau bicara kualitas bukan hanya pada pelaksanaan ujian.
tetapi juga mulai dari proses belajar ini itu sendiri ya
tapi juga mulai dari proses belajar ini itu sendiri ya
Saya kira itu jauh lebih penting daripada hanya sekedar.
Menggelar apa ya?
Menggelar UNBK yang kesannya sangat sakral.
Seremonial gitu kan.
Nah, jadi lebih penting sebenarnya bagaimana meningkatkan kualitas pembelajaran.
Daripada meningkatkan ini ya.
Kualitas pelaksanaan ujiannya gitu.
Ketika kita menghadapi penyelenggaraan atau pelaksanaan.
UNBK.
Kita akan berbicara ada persiapan juga.
Ada preparation sebelumnya.
Apa kajian atau temuan yang dilihat dari FSGI?
Dari temuan lapangannya.
Apakah itu terjadi di lapangan atau tidak?
Tapi nggak maksimal ya.
Nggak di semua daerah maksudnya ya?
Iya, nggak maksimal juga kan.
Semua juga proktor baik teknisi itu mampu memahami.
Memahami apa yang sudah disampaikan.
Apa yang sudah disosialisasikan dari kementerian. Jadi.
Masih banyak persoalan.
Kemudian yang kedua itu terkait dengan standar dari peralatannya sendiri.
Baik komputer, server, dan lain sebagainya.
Itu kan tidak apa ya, tidak sama gitu kan.
Bisa jadi ada ya seperti yang disampaikan tadi kan.
Ada yang meminjam ternyata.
Ada yang siswanya bawa sendiri.
Dan itu menjadi kendala pada pelaksanaan UNBK SMP hari ini gitu.
Oke, ke depannya masihkah kita harus menggunakan UNBK? Ya, saya kira itu kembali.
Pada ini ya, apakah kemudian kita patut bertanya juga apakah dengan pelaksanaan UNBK ini kemudian tujuan dan fungsi dari ujian nasional itu tercapai gitu.
Kalau memang itu tidak tercapai, saya kira layak dipertimbangkanlah apakah kita dapat meneruskan UNBK ini atau tidak gitu.
Baik, terima kasih Mas Fariza M. Tanjung, Wakil Sekjen dari FSGI sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Terima kasih, Mbak. Berikutnya kita lihat apa cuitan netizen tentang atau terkait penyelenggaraan UNBK tingkat SMP yang diselenggarakan mulai hari Senin ini. Mungkin salah
Satunya ada pelajar atau kalangan siswa dan siswi yang melaksanakan. Mungkin kalau kemarin kan soalnya susah katanya. Kalau sekarang apa? Kita lihat ya.
Saya sebagai oh ini orang tua ya, saya sebagai orang tua aja bingung katanya. Skill guru pun belum memadai.
Ketika si anak kritis dengan memberikan pertanyaan-pertanyaan, gurunya nggak bisa jawab.
Begitu ujian, soalnya nggak ada yang pernah dipelajari.
Mending balik ke Ebtanas aja, Pak.
@EvinYeba berikutnya, saya rasa wajar siswa merasa kesulitan karena pelajaran dari setiap daerah yang ada di Indonesia pasti beda-beda.
Jadi harus dipertimbangkan kembali.
Lalu berikutnya cuitan yang ketiga.
Kita lihat @yuansastra25, dibenahi dulu aja Pak.
Sarana dan prasarana penunjang pendidikannya, tingkatkan kualitaskan kesejahteraan guru dulu.
Baru siswanya bisa berkembang dengan baik.
Nah, kalau sekarang fasilitasnya masih belum memadai, tapi kok kesannya malah dipaksakan.
Dan terakhir dari @adinda Aurelia yang memiliki komentar berbeda.
Udah belajar berminggu-minggu sesuai sama kisi-kisi.
Nah, soal yang dikasih udah pede, mantap, yakin bisa.
Pas ujian yang keluar soalnya banyak yang melenceng tuh dari kisi-kisi.
Ya, kecewa pastinya karena usaha kita semua siswa-siswi jadi sia-sia.
Saya penasaran sih di akun Instagram Kemdikbud RI hari ini juga banyak komentar-komentar lucu.
Keluhan-keluhan siswa-siswi nanti mungkin besok kita bisa lihat ya.